Inilah mobil listrik karya sejumlah SMA 3 jurusan.
Sebuah SMK swasta di kawasan Sarirogo, Sidoarjo, Jawa Timur.
Meski masih sederhana dengan memanfaatkan sumber tenaga dari 5 buah aki 12 volt.
Yang diklaim dapat menggerakkan motor penggerak hingga kecepatan 200 km per jam.
Pengerjaan mobil listrik ini juga terbilang singkat.
Hanya 3 minggu dengan biaya Rp45 juta.
Meski begitu, pengendali mobil listrik ini sudah berteknologi power steering.
Dengan transmisi otomatis.
Dengan menggandeng perusahaan mobil nasional di Solo, Jawa Tengah.
Rencananya mobil listrik ini akan disempurnakan.
Misalnya, penambahan solar cell untuk menambah simpanan tenaga mobil listrik.
Hingga penambahan aksesori seperti mobil pada umumnya.
Maka nanti akan kami kembangkan tidak semacam ini.
Nanti ada mekatroniknya untuk kami pasang solar cell.
Untuk mengembangkan sayap.
Dan lain sebagainya.
Ini memang masih uji coba.
Makanya kalau dilihat las-lasannya tidak karu-karuan.
Karena memang anak-anak yang masih belajar.
Tapi kalau anak-anak yang sudah di unit produksi.
Kelasnya pun insya Allah juga sudah baik.
Sempat dilakukan uji coba.
Mobil listrik ini diklaim mampu menempuh jarak hingga 200 km.
Dengan kondisi baterai aki penuh setelah diisi selama 2 jam.
Dengan kecepatan rata-rata 60 km per jam.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.